Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan diterpa kabar menerima rumah mewah dari pengembang reklamasi.
Kabar itu tersebar di media sosial beberapa hari belakangan.
Rumah mewah itu dikatakan diberikan kepada Anies terkait hasil pengembangan reklamasi.
Disebutkan rumah mewah itu berada di kawasan Kebayoran Baru.
Dikonfirmasi terkait hal tersebut, Anies menantang balik wartawan untuk menelusuri dan membuktikan tuduhan tersebut.
Teman-teman media bisa memanfaatkan ini untuk kesempatan kritis.
Teman kritis karena kalau ada berita seperti itu, Anda kejar.
Di mana lokasinya, di mana alamatnya, di mana nomornya.
Jadi beritanya itu lengkap.
Ini kesempatan buat teman-teman.
Dan teman-teman bisa menunjukkan ini berita yang sahih atau berita yang tidak sahih.
Karena tanggung jawab penulis berita adalah.
Membuat bukti atas berita yang ditulis.
Kalau yang disebutkan kan saya tidak perlu membuktikan.
Yang membuktikan kan yang menuduh.
Gitu ya, makasih.
Sebelumnya dalam akun Twitter miliknya,
Anggota TGUPP Komite Pencegahan Korupsi Jakarta, Tatak Ujiati memastikan.
Rumah tersebut bukanlah milik Anies.
Tatak mengungkapkan bila rumah tersebut terbukti hasil gratifikasi.
Bisa langsung melaporkannya ke KPK.
Tim Liputan CNN Indonesia.